Selamat sore, Anda masih bersama kami.
Indeks harga saham gabungan atau IHSG terdongkrak menguat pasca kembalinya Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati ke barisan Kabinet Kerja Presiden Jokowi.
Sri Mulyani yang kini menjabat Menteri Keuangan dinilai dapat mempercepat laju pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di mana data RTI Infocom mencatat pemodal asing mencetak aksi beli bersih 227,3 miliar di pasar reguler.
Beberapa analis pasar berpendapat bahwa IHSG akan terus mengalami tren yang positif hingga ke level 5.500-an.
Dan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat juga akan menguat ke angka 12.800 dolar per akhir tahun.